Hari ini revisi Undang-Undang MD3 resmi berlaku tanpa ditandatangani Presiden Joko Widodo.
Kemenkumham telah mengeluarkan Lembaran Negara Nomor 2 tahun 2018.
Sehingga DPR bisa langsung memproses pelantikan wakil ketua yang baru.
Ya kan hari ini kan sudah berakhir.
Dan saya perlu sampaikan, saya tidak menandatangani undang-undang tersebut.
Saya sadar, saya ngerti, saya tahu bahwa sesuai ketentuan undang-undang itu tetap akan berlaku.
Walaupun tidak ada tanda tangan saya.
Tapi untuk menyelesaikan masalah itu berarti masyarakat silakan uji materi ke MK, udah. Pak, sempat ada.
Kenapa tidak saya tanda tangani ya?
Keresahan yang ada di masyarakat.
Presiden Jokowi menyampaikan dirinya paham betul.
Bahwa saat ini revisi Undang-Undang MD3 banyak dikecam oleh masyarakat.
Presiden juga menambahkan lolosnya revisi Undang-Undang MD3.
Akibat cepatnya dinamika yang terjadi dalam pembahasan di DPR.
Pernyataan Presiden Jokowi tersebut diapresiasi oleh Ketua DPR Bambang Soesatyo.
Bambang menilai munculnya Perpu berpotensi menimbulkan kegaduhan politik.
DPR menjamin tidak perlu ada yang dikhawatirkan dari Undang-Undang MD3 tersebut.
DPR juga menjamin tidak ada kriminalisasi terhadap masyarakat yang mengkritik para legislator.
Pimpinan DPR juga telah berkirim surat kepada fraksi PDI Perjuangan untuk segera mengirim nama kadernya.
Yang akan menduduki jabatan wakil ketua baru.
Terkait dengan pelantikan pimpinan DPR yang baru dari PDIP.
Kami sudah menjadwalkan hari Selasa ya, dalam sidang paripurna pekan depan.
Tapi kami hingga hari ini, karena baru pagi ini kita kirim surat ke PDIP.
Meminta nama yang bakal dikirim untuk mengisi Wakil Ketua DPR RI.
Maka kami akan menunggu nanti siapa yang akan dikirim oleh PDIP untuk mengisi kursi yang kosong di wakil ketua.
Undang-Undang MD3 mengamanatkan penambahan 3 kursi pimpinan MPR dan 1 kursi pimpinan DPR.
Jatah satu kursi pimpinan MPR dan DPR diberikan kepada PDI Perjuangan selaku partai pemenang pemilu 2014.
Politisi PDI Perjuangan Eva Kusuma Sundari menyampaikan bahwa kewenangan untuk memilih wakil ketua DPR dari PDI Perjuangan.
Sepenuhnya merupakan wewenang Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Kalau dibilang yang paling.
Tinggi jabatannya sehingga mendapatkan kehormatan untuk promo ke ketua DPR ya, wakil ketua DPR ya Mas Utut sih.
Jadi betul nama Utut Adianto yang kemudian paling mencuat kira-kira begitu ya, Mbak Eva.
Oke, ada nama lain Bambang Wuryanto, bagaimana dengan nama yang ini Mbak Eva?
Aduh, kan masih senior Mas Bambang, selalu begitu ya.
Tapi sekali lagi entah Mas Bambang.
Mas Utut selalu kita kembalikan ke Bu Mega lah.
Sementara itu, Ketua MPR Zulkifli Hasan mengaku sudah mengetahui nama-nama wakil ketua MPR yang baru.
Dari sejumlah partai politik yang mendapat jatah kursi setelah Undang-Undang MD3 diberlakukan.
Sudah ya, itu kalau PKB kan teman saya, Cak Imin.
Kalau dari Gerindra saya kira Pak Muzani ya.
Nah, tadi saya ngomong juga terbuka, Mbak Mega tolonglah Ahmad Basarah itu Profesor Pancasila.
Meski Undang-Undang MD3 sudah berlaku.
Mulai hari ini, masyarakat yang tidak setuju dipersilahkan untuk mengajukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Revisi Undang-Undang tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD hari ini resmi berlaku. Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2018, sebuah produk legislasi yang menimbulkan kontroversi. Dengan undang-undang ini DPR seolah-olah menunjukkan seberapa besar kuasanya. Kebebasan pers terancam, juga kebebasan berpendapat. Kami akan membahasnya malam hari ini bersama para narasumber yang sudah hadir di studio. Dari sebelah paling kiri ada Mas Jayadi Hanan, pengamat politik. Mas Jayadi.
Terima kasih sudah hadir.
Dan sebelah kiri saya ada Pak Luhut Pangaribuan, terima kasih, praktisi hukum, terima kasih sudah hadir.
Dan melalui sambungan telepon, mungkin saya coba dulu, sudah tersambung belum?
Oke, masih belum tersambung.
Tapi saya ke Pak Luhut Pangaribuan.
Pak Luhut, akhirnya sudah berlaku sekarang.
Sebelumnya kalau tidak salah sempat diundang juga Pak Luhut ke istana ya.
Pada saat itu apakah memang sudah terlihat ini kayaknya Pak Jokowi nggak bakal tanda tangan nih gitu?
Sudah terlihat gestur itu?
Ya, kita udah terlihat.
Waktu itu kita dipanggil 4 orang.
Prof. Mahfud MD, Dr. Maruarar Siahaan, mantan hakim MK.
Yang ketiga Profesor Edi Hiares dari UGM.
Nah, dua isu sebenarnya yang ingin ditanyakan kepada kita.
Satu Undang-Undang MD3 dan yang kedua RUU KUHP.
Kan sekarang lagi mau diundangkan. Betul.
Tapi khusus mengenai
Mengenai MD3 ini, yang saya tangkap ini dari Presiden ya.
Baik dari apa yang dikatakan secara eksplisit maupun gesturnya.
Kelihatannya dia tidak terlalu happy dengan rumusan yang dimuat di dalam Undang-Undang MD3 itu.
Dan kesannya dia tidak lengkap perkembangannya di DPR dari waktu ke waktu.
Tidak lengkap mendapatkan informasi.
Dapatkan informasinya, ini kesan saya.
Nah, kemudian setelah dia menyadari bahwa ternyata isinya tidak sungguh-sungguh menggembirakan, ya.
Dilihat dari berbagai aspek, maka kan jadi dilematis.
Setelah disetujui di mana di situ ada perwakilan pemerintah, posisi presiden di mana kan begitu.
Nah, waktu itu ada beberapa alternatif ya.
Antara lain dia tanda tangan, ya, kemudian nanti dia perkembangannya di masyarakat gitu.
Atau yang kedua tidak.
Tanda tangan seperti yang sekarang.
Atau dia buat perpu kan gitu ya.
Supaya kemudian tidak berlakukan undang-undang ini.
Nah, ternyata kan yang dipilih kan sekarang dia tanda tangan.
Tidak tanda tangan.
Pada saat kita di sana itu sudah ada beberapa pihak di civil society, di masyarakat yang sudah menyatakan bahwa akan mengajukan judicial review. mulai teriak ya,
Jadi saya kira memang menjadi tepat karena kalaupun ada hal-hal yang
Apa, sehingga bisa di channeling melalui dengan judicial review.
Tadinya ada bisa begini juga dibuat disetujui, tapi dengan membuat legislative review pada saat yang sama.
Jadi pilihan-pilihan itu.
Tapi yang pasti memang dia merasa bahwa tidak di apa secara lengkap dari waktu ke waktu, tiba-tiba udah muncul dan dia sangat tidak happy.
Apalagi dilihat di dalam masyarakat sangat tidak puas juga gitu ya.
Karena kesannya kan kemudian jadi.
Dari masyarakat, dari sistem.
Ketatanegaraan, dia menjadi kuat sendiri.
Kan begitu kalau lihat.
Misalnya ada mengenai contempt of parliament itu kan.
Padahal kan sebenarnya kita butuhkan.
Dari dulu itu contempt of court kan gitu.
Itu sudah lama ada di dalam.
Nah, sekarang itu misalnya antara KPK dengan
Menko Polhukam, apakah intervensi kan?
Begitu. Itu ada, itu disebut pidana.
Tapi ini nggak pernah dijabarkan oleh DPR.
Kok malah kemudian dirinya sendiri kan gitu.
Dan termasuk juga.
Kalau dia dikritisi.
Yang disebut kriminalisasi. Kriminalisasi itu.
Mas Jayadi, tapi sekarang yang berkembang di luar.
Pak Jokowi kesannya main aman nih.
Ini tahun politik.
Semua menyaksikan bahwa.
Soal itu karena memang semuanya.
Ketok palunya juga ada pemerintah di sana.
Sekarang memilih jalan aman supaya
Nggak berantem terus mungkin dengan DPR.
Di mana partai politiknya memang amat penting.
Untuk 2019 nanti, bagaimana menurut Anda?
Kesan itu tidak bisa dihindari.
Karena secara ketatanegaraan memang.
Undang-undang itu bisa.
Keluar dari DPR.
Disetujui kalau ada persetujuan bersama.
Antara pemerintah dengan.
DPR, pemerintah itu kan presiden.
Kemudian presiden menunjuk.
Dalam hal ini adalah Menteri Hukum.
Dan HAM. Kita tidak tahu mana yang
Sebetulnya terjadi, tapi orang.
Yang punya anggapan seperti itu sangat.
Masuk akal untuk beranggapan.
Nah, gestur yang diambil dengan tidak menandatangani.
Dan mengatakan bahwa saya.
Tidak mau, apa ya, dalam tanda kutip.
Terlibat.
Ya, itu benar, tepat atau tidak? Itu jadi kesannya main aman.
Dan ada kesan kemudian mengorbankan bawahannya kan.
Jadi yang salah bawahannya berarti.
Tidak melapori segala macam. Yang juga sebenarnya tidak.
Belum jelas juga sampai sekarang.
Tidak ada yang berani pasang badan.
Kita tidak tahu persis apa yang terjadi, yang pasti.
Itu kan orang bisa menilainya ada.
Ada kelemahan dalam sistem koordinasi.
Antara kepala negara atau presiden.
Kepala pemerintahan maksud saya, antara.
Kepala pemerintahan dengan.
Anak buahnya di situ. Jadi.
Kepada leadership kemudian di situ.
Ya mau tidak mau itu muncul karena memang.
Mekanismenya seperti itu.
Nah, terlepas dari itu.
Kata apa pun yang terjadi ya.
Entah presidennya main aman saja.
Atau misalnya sebetulnya memang betul betul.
Yang terjadi itu.
Dia tidak dilaporin dan sebagainya.
Tapi paling tidak ada.
Ada kemauan dari presiden.
Apa yang berkembang di.
Di masyarakat begitu, sehingga.
Ini hal paling lemah yang bisa dilakukan.
Seorang presiden tidak menandatangani itu.
Karena dia tidak berpengaruh apa-apa.
Kalau sebetulnya bisa lebih kuat.
Dia bisa dilakukan itu kalau dia membuat.
Perpu misalnya. Tapi saya kira.
Teman-teman di bidang hukum kemudian.
Mungkin melakukan kajian-kajian, mungkin itu.
Sulit, tidak mudah.
Maksud saya. Kemudian.
Seperti Anda bilang.
Kalau dibuat perpu mungkin dikhawatirkan.
Ada problem dengan DPR.
Karena akan harus melalui mereka lagi.
Dan sebagainya. Jadi Ya, harus dikembalikan.
Iya, harus dikembalikan lagi ke DPR. Jadi.
Menimbulkan mungkin dianggap kegaduhan.
Yang tidak perlu. Tapi itu sudah terjadi.
Dan saya tidak tahu.
Dengan sekarang jadi bolanya.
Kemungkinan di tangan MK kan. Nah, kita
Tidak tahu karena banyak.
Orang juga ragu juga.
Dengan MK-nya. Ya, sekarang ini.
Ya itu banyak orang meragukan MK juga.
Terutama karena ada ketuanya.
Dua kali kena sp.
Gitu, kena surat peringatan karena.
Melakukan pelanggaran etik.
Ada dugaan kemudian.
Keputusannya tampak selalu.
Akhir akhir ini menguntungkan DPR.
Dalam konteks dengan KPK dan sebagainya.
Pers mungkin itu tampak.
Ini saatnya para.
Orang orang di MK.
Itu kan negarawan. Cobalah.
Mereka sedapat mungkin.
Berpikir lebih jernih begitu.
Khusus untuk ini ya? Iya, jangan.
Sampai terjadi apa yang dikatakan oleh.
Bang Luhut tadi bahwa.
Dengan undang-undang MD3 seperti sekarang.
Itu seolah olah kalau bahasa saya.
DPR itu membangun tameng.
Dan celakanya itu membangun tamengnya.
Itu terhadap rakyatnya sendiri.
Jangan lupa DPR.
Sama rakyat itu hubungannya politik.
Bukan legalistik. Iya, betul.
Hubungan keduanya itu bukan legalistik.
Politik. Artinya rakyat.
Pemberi mandat, DPR diberi.
Mandat. Dan DPR yang menjalankan.
DPR menjalankan mandat itu.
Bahasa Betawinya ini rakyatnya.
Bosnya DPR. Kalau si
Kalau rakyat bersuara kepada.
DPR itu bukan suara untuk menghina.
DPR untuk merendahkan kehormatannya.
Tapi itu suara dari bos.
Kepada rakyatnya gitu.
Kekacauan berpikir secara politik.
Kekacauan Hubungan mereka itu.
Hubungan politik, tapi cara mereka.
Membangun hubungan dengan rakyat itu bukan politik.
Tapi legalistik. Oke, baik, baik.
Baik, tapi ada memang beberapa.
Pernyataan dari teman-teman di DPR yang mengatakan.
Ini nggak mungkin lah sampai kriminalisasi.
Karena semuanya akan diproses.
Di MKD dengan beberapa.
Aturan dan yang akan mereka buat.
Sendiri sekali lagi itu diungkapkan oleh mereka yang membuat undang-undang. Kita sekarang jeda dulu, setelah jeda kita bahas, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2018 tentang MD3 hari ini sudah berlaku sekalipun tidak ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo. Yang paling kontroversial adalah menurut kami sebagai pers dan juga mungkin

Jadi memang kembali kepada.
Dari Mahkamah Konstitusi walaupun.
Banyak yang meragukan, khususnya setelah.
Posisinya waktu kemarin.
Yang berkaitan dengan KPK.
Saya mengutip beberapa.
Statement dari teman-teman di DPR.
Sudah beredar juga di media online.
Jadi ini tidak akan sampai.
Katanya. Ini semuanya akan
Bisakah itu terjadi? Itu seperti omongan.
Pejabat ya. Selalu kan ngomong, itu udah.
Omongan pejabat. Jadi artinya DPR kok.
Jadi kayak pejabat kan gitu. Itu khas.
Omongan pejabat yang kayak begitu. Enggak, ini.
Belum tentu akan digunakan secara.
Sembarangan. Kita nanti harus.
Proses di MKD dengan baik.
Ya, yang mereka harus dipanggil.
Yang mulia, kalau nggak dipanggil yang mulia kan.
Marah kan begitu. Itu.
Sama sekali saya kira tidak.
Memberikan penjelasan apa pun ya.
Dan itu bentuk merendahkan kehormatan DPR.
Itu kan sangat sangat Ya, itu hal yang
Sangat general, subjektif.
Tidak ada batasannya. Harus.
Dijelaskan apa yang dimaksud dengan.
Merendahkan kehormatan itu? Apakah menghina?
Misalnya. Kalau memang.
Menghina. Hinaan yang seperti
Apa juga. Ya, itu sudah ada pasalnya.
Itu sudah ada aturannya. Kenapa harus
Ada dibuat ya. Pasal pencemaran.
Nama baik Kenapa harus itu sudah ada.
Ada lagi di sini, itu satu.
Yang kedua, jadi aturan ini menurut
Nggak ada gunanya.
Untuk dibikin di sini. Membuat.
Kegaduhan yang nggak perlu buat DPR.
Jadi satu itu tadi.
Apa yang dimaksud dengan menghina itu sangat.
Subjektif dan kalaupun.
Merendahkan kehormatan anggota.
DPR itu sama dengan pencemaran.
Nama baik dan penghinaan.
Itu sudah ada pasalnya di.
Apa nggak cukup yang itu? Kalau nggak cukup.
Ini tugas untuk memproses.
Orang yang dianggap merendahkan kehormatan.
Anggota DPR itu dilakukan oleh.
Saya coba riset ya, nggak tahu kalau saya yang
Kurang riset gitu. Saya coba cari.
Padanannya MKD itu di lembaga-lembaga.
Parlemen atau lembaga legislatif.
Dunia itu padanannya cuma.
Atau komite etik yang memang.
Bersifat tetap gitu. Apa
Anggota DPR legislatif.
Dan anggota legislatif dengan.
Cara menjaga perilaku.
Legislatif. Bukan menjaga.
Bukan menjaga perilaku masyarakat.
Kalau ini kan MKD bertugas.
Menjaga perilaku masyarakat.
Bukan gitu. Perilaku masyarakat itu.
Urusannya negara, bukannya urusan.
Lembaga pemerintahan seperti DPR.
Urusan negara berarti dia ke.
Undang-undang hukum pidana gitu. Jadi.
Satu, itu nggak relevan.
Atau MKD itu.
Macam-macam tuh, mulai dari soal yang terkait.
Soal apa tidak.
Segala macam hal-hal seperti itu. Itu yang.
Ingin lakukan, bukan ngurusin kalau ada orang.
Dicek nih omongannya.
Apa enggak segala macam gitu. Oke, itu dia. Itu.
Itu dia yang juga akan kami tanyakan.
Nanti setelah jeda mudah-mudahan nanti bisa tersambung.
Dengan Mas Firman Subagio ya dari Balik.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kembali di CNN Indonesia Prime News, saya akan langsung
Berbincang dengan Mas Lukman Edi dari
Anggota Badan Legislasi DPR. Mas Lukman.
Selamat malam. Malam.
Selamat malam, Mas Lukman. Sayang sekali.
Tidak bisa ke studio ya, tapi saya pertama.
Mengucapkan selamat dulu, akhirnya undang-undangnya.
Sudah berlaku resmi hari ini.
Menjadi kontroversi sekian lama.
Soal kontroversi itu akhirnya.
Sudah tidak menjadi.
Perhitungan lagi saat ini sekarang, Mas Lukman.
Toh juga undang-undangnya sudah berlaku.
DPR pasti harus bersiap siap.
Di Mahkamah Konstitusi.
DPR harus mempersiapkan diri.
Kalau suatu waktu dipanggil oleh.
Mahkamah Konstitusi untuk.
Memberikan penjelasan terhadap.
Yang ada terutama yang
Digugat oleh masyarakat ya.
Posisi itu yang harus dilakukan oleh.
DPR hari ini untuk persiapan.
Kalau sewaktu-waktu dipanggil.
Untuk memberikan penjelasan di depan Mahkamah Konstitusi.
Mas, tapi kalau misalnya.
Original intent dari misalnya.
Yang 122K itu yang.
Banyak sekali disebut oleh teman-teman.
Mahasiswa, kami juga pers.
Mas Lukman sebenarnya?
Ya, pada dasarnya kan semua.
Di dalam undang-undang.
Md 3 yang baru ini.
Itu secara substansi.
Jauh berbeda dengan.
Undang-Undang MD 3 sebelumnya.
Tambahan-tambahan pasal itu.
DPR untuk mendetailkan.
Yang selama ini dianggap menggantung.
Setelah dipanggil oleh.
DPR baik perorangan maupun.
Lembaga dua kali berturut-turut.
Tiga kali berturut-turut.
Nah, selama ini juga diminta oleh.
Berkenaan dengan tidak adanya.
Untuk mengimplementasikan pasal.
Berkenaan dengan pemanggilan paksa.
DPR kan pernah dua kali.
Mengalami hal seperti itu.
Pertama waktu dengan.
Memanggil Gubernur Lampung.
Panggilan pertama nggak datang.
Panggilan kedua nggak datang.
Diminta ke Kapolri untuk.
Kira-kira dalam tanda kutip ya, kebingungan dalam kutip.
Karena ketentuan yang mana yang harus dia.
Ikuti untuk mekanisme.
Pemanggilan paksa. Yang kedua ketika
Panggilan pertama nggak datang, panggilan kedua nggak datang.
Panggilan ketiga diminta Kapolri.
Kapolri menyatakan depan siap memanggil, tapi kemudian.
Kembali kebingungan dalam tanda kutip.
Bagaimana mekanisme pemanggilan. Sehingga kemudian.
Ada rekomendasi untuk.
Meminta kepada DPR.
Menjelaskan terlebih dahulu ya minimal.
Diberikan payung hukumnya, bagaimana cara pemanggilan itu.
Acara pemanggilan paksa itu. Nah.
Atas dasar dua.
Fakta itu, dua latar belakang itu kemudian.
Masuklah pasal berkenaan.
Undang-Undang MD 3.
Memerintahkan Kapolri untuk membuat peraturan.
Kapolri berkenan dengan acara pemanggilan paksa dan.
Penyanderaan itu. Termasuk yang tidak.
Menggantung lagi adalah soal Sebenarnya soal pemanggilan.
Paksa itu adalah substansi yang sudah ada semenjak dahulu.
Cuma tidak bisa diimplementasikan karena.
Ada dianggap ruang kosong, ya, ada ruang kosong.
Yang ketika kita.
Menggunakan lembaga kepolisian untuk.
Memanggil paksa itu tidak bisa dilaksanakan. Oke.
Termasuk juga yang tidak menggantung lagi adalah soal.
Mengambil langkah hukum dan atau langkah lain terhadap.
Orang, orang atau kelompok atau badan hukum yang merendahkan kehormatan DPR.
Juga seperti itu substansinya.
Di Undang-Undang MD 3 juga ada ketentuan soal.
Rambu-rambu untuk contempt of parliament.
Nah, cuma sekarang lebih didetilkan.
Konsep parlemen seperti apa. Tapi memang saya secara pribadi.
Mengakui masih ada ruang kosong yang ditinggalkan.
Berkenaan dengan penghinaan seperti apa sebenarnya yang bisa dipanggil ya.
Tetapi kan di dalam Undang Undang MD 3 ini masih menyisakan satu beban untuk.
Apa namanya, model apa namanya, penghinaan seperti apa itu diturunkan lagi di dalam.
tata tertib dan kode etik yang harus dibuat oleh dpr oke

Mahkamah Kehormatan Dewan sesegera mungkin.
Pertanyaannya mengapa tidak didetailkan langsung?
Ada pertanyaan di sini dari Mas Jayadi Hanan, Kenapa tidak didetailkan langsung, Bang Lukman?
Gimana, Bang? Kenapa tidak didetailkan langsung di undang-undangnya?
Kenapa harus menunggu membuat aturan yang menggantung seperti itu?

Tidak bisa kita menafsirkan lebih luas tentang makna dari penghinaan itu.
Bukan penghinaan sih, merendahkan kehormatan DPR itu.
Minta itu didetilkan oleh Mahkamah Kehormatan Dewan.
Dalam bentuk tata tertib dan kode etik gitu.
Ya, itu sekarang belum, itu satu. Kemudian yang kedua.
Sama juga di pasal yang sama, terutama ancaman kebebasan pers.
Ini Mas Lukman. Mas Lukman.
Saya tahu posisi Anda pasti juga bersebelahan selalu dengan kami pers.
Tapi kemarin sebelumnya Mas Firman juga sempat bertemu dengan PWI.
Dikatakan akan ada pengecualian.
Akan ada tata tertib tambahan.
Tapi sampai sekarang juga kami pun masih belum jelas soal soal itu.
Jadi kalau misalnya nanti sudah.
ini kan kita semua
Kita semua.
Kita semua menunggu diundangkannya undang-undang ini.
Begitu dapat nomornya dari lembar negara.
Maka semua perintah-perintah undang-undang ini harus segera dilaksanakan.
Paling tidak ada dua institusi yang harus segera menindaklanjuti perintah undang-undang ini.
Satu adalah Kapolri dengan membuat peraturan Kepolisian Republik Indonesia soal acara pemanggilan paksa dan penyanderaan.
Yang kedua adalah Mahkamah Kehormatan Dewan.
Yang harus segera membuat perubahan tatib dan kode etik.
Mas Lukman, tidakkah Anda takut bahwa undang-undang ini bisa digunakan oleh
Untuk mengkriminalisasi pihak-pihak yang berseberangan dengan DPR.
Yang dalam tanda kutip dianggap berseberangan atau dianggap merendahkan DPR nantinya.
Jadi original intentnya seperti ini.
Tapi kita kembalikanlah kepada Mahkamah Konstitusi ya nanti untuk menafsirkan.
Apakah pasal pasal itu anti demokrasi yang bertentangan dengan Undang Undang Dasar Negara Republik Indonesia 45.
Atau seperti yang berkembang di DPR.
Bahwa original intent dari pasal pasal pembatasan itu adalah dalam kerangka untuk tidak terjadinya anarkisme demokrasi.
Anarkisme demokrasi, apakah
Sistem kenegaraan kita kan tidak.
Apa itu anarkisme demokrasi?
Bukan merupakan bentuk anarkisme demokrasi misalnya, Mas Lukman.
Karena sepertinya DPR membentengi dirinya sendiri dengan tembok yang sangat tinggi, kami rakyat tidak bisa berteriak apa-apa lagi.
Tidak seperti itu sebenarnya ya.
Tidak seperti apa namanya.
Perkiraan seperti itu.
Tapi inilah perkiraan publik saat ini, Mas.
Ya, makanya sekarang kita kembalikan, kita kembalikan.
Kami juga tidak menyangka akan ada respon publik yang begitu luas ya.
Sehingga kemudian pasal pasal seperti ini dianggap sebagai pasal pasal yang anti demokrasi ya.
Karena ya itu tadi yang saya sampaikan bahwa secara substansi Undang-Undang MD 3 sekarang ini tidak berbeda dengan Undang-Undang MD 3 sebelumnya.
Hanya tambahan-tambahan pasal tertentu saja yang melengkapi.

Misalnya soal hak imunitas itu kan ada.
Kemudian contempt of parliament juga ada.
Cuma diperluas saya kira kan itu ya.
Soal misalnya pemanggilan paksa juga ada di Undang Undang MD 3 sebelumnya.
Cuma lebih didetailkan. Nah.
Lebih didetilkan dan tidak menggantung ya.
Filosofisnya itu tidak bertentangan dengan Undang-Undang MD 3 sebelumnya. Ya.
Nah, tetapi kalau kemudian ada respon negatif seperti ini, ya.
Berpendapat ini adalah soal perbedaan tafsir.
Tafsir antara apakah ini anti demokrasi atau justru rambu untuk tidak terjadi anarkis terhadap demokrasi.
Itu ya kita kembalikan kepada Mahkamah Konstitusi untuk menafsirkannya gitu.
Kita terima lah kalau misalnya MK pada akhirnya misalnya memutuskan.
Wah, ini berbahaya bagi konsolidasi demokrasi kita. Ya.
Ini muatan ini cenderung misalnya anti demokrasi.
Nah, itu kita terima.
Karena memang yang kita beri tugas, konstitusi kita memberikan tugas kepada MK untuk menafsirkan.
Undang-undang ini apakah bertentangan dengan undang-undang dasar atau tidak.
Mas Lukman, mohon maaf, tapi kalau Anda.
Artinya kan DPR berarti kalau selama ini sudah melihat tanda-tanda adanya anarkisme terhadap demokrasi.
Itu bentuknya seperti apa Mas Lukman yang kemudian akhirnya DPR sampai merumuskan pasal-pasal ini?
Ya misalnya ini kan.
Ini yang berkembang ya, berkembang di rapat-rapat dengan pemerintah ya.
Salah satu yang contoh kasus yang diangkat ketika kita menurunkan lebih detail soal contempt of parliament ini, misalnya kasus Eko Patrio misalnya ya.
Nah, ketika ada fitnah terhadap dia.
Dia kaget dengan fitnah-fitnah itu.
Ya, nah itu bagian salah satu contoh kasus.
Kan itu bisa
Yang lain.
Di luar.
Kasus Gubernur Lampung itu tadi yang saya sampaikan itu.
Terus kita mau ngapain gitu?
lama lama kan terhadap satu kasus berarti
Terhadap satu kasus bisa saja misalnya.
Ketidakhendakan dari orang yang dipanggil untuk datang itu biasa-biasa saja.
Tapi lama-lama kan bisa berbahaya terhadap.
Terhadap hubungan antar lembaga misalnya.
Antara lembaga DPR dengan lembaga pemerintah Provinsi Lampung pada saat itu.
Oke, hal-hal seperti itu mengusik kehormatan DPR ya?
Mengusik kehormatan lembaga yang terhormat ini ya.
Kurang lebih begitu.
Ya, pada kasus itu ya.
Saya kan jujur-jujur aja ngomong soal.
Apa yang terjadi di dalam internal rapat balik dengan pemerintah.
Berkenaan dengan contoh-contoh kasus yang.
Yang dijadikan latar belakang asbabul wurudnya lah kira-kira.
Di sini ada Bang Luhut Pangaribuan juga, Bang Luhut mungkin.
Kalau yang dikatakan tadi.
Itu mungkin masih belum terlalu berat dibandingkan.
Isu yang lain ya.
Jadi kalau ada.
Apa hak angket atau apa dipanggil oleh DPR terus polisi.
Itu mungkin dalam beberapa hal itu masih masuk akal.
Walaupun mungkin sebenarnya kenapa harus di undang undang ini kan.
Sekarang kan lagi bahas juga RUKUHP dan RUKUHP kan gitu kan.
Itu kan bisa di sana kan, kenapa harus di situ?
Tapi yang kedua yang lebih dikatakan tadi mendetailkan.
Tapi saya kira bukan mendetailkan.
Kalau dilihat pasal 245 itu memperluas.
jadi imunitasnya itu tidak
Jadi imunitasnya itu tidak hanya di dalam DPR, tapi juga di luar.
Tapi pada saat yang sama diatur pasal 125.
L itu huruf L kan yang merendahkan itu boleh bertindak MKD-nya.
Jadi nggak sebanding jadi.
Jadi terhadap dirinya begitu dibentengi, yang di pasal 245 itu.
Jadi tidak hanya di dalam DPR, tapi di luar.
Katanya kalau dia ngomong sesuai dengan hak konstitusional.
Padahal kan kita juga bisa bilang, kenapa saya mengkritik DPR?
Karena itu hak konstitusional saya sebagai warga negara kan begitu.
Jadi nggak balance.
Jadi kelihatan sekali di sini memang dilihat dari perspektif dirinya.
Padahal sebenarnya di undang-undang lain itu kan ada.
KUHAP, di dalam KUHP.
Jadi tidak sekedar mendetailkan.
Dan ini tidak lagi bisa misalnya diturunkan atau diamankan oleh peraturan yang lebih rendah.
Karena ini kan undang-undang.
Kan apa namanya yang merendahkan kehormatan DPR dan anggota DPR.
Jadi lembaga dan perorangan gitu.
Jadi menjadi luas sekali.
Nah, jadi artinya ini mengisolasi itu DPR itu dengan rakyatnya.
Oke, mengisolasi DPR.
DPR dengan rakyat ya, Mas Lukman, terakhir dari Anda silakan.
Ya, itu juga materi yang kita perdebatkan di dalam rapat-rapat Baleg dengan pemerintah ya.
Soal positioning anggota dewan itu yang mendapatkan hak imunitas itu.
Apakah hanya di dalam gedung DPR di Senayan?
Apa di luar.
Akhirnya waktu itu disampaikan bahwa ternyata tugas DPR selama ini bukan hanya di gedung dewan.
Ya, DPR itu ada tugas di dalam gedung dewan dan ada tugas di luar gedung dewan.
Ketika melakukan fungsi fungsi pengawasan misalnya ya.
Dia melakukan kunjungan kerja.
Dia melakukan reses misalnya.
Itu bahagian dari tugas-tugas kedewanan yang diselenggarakan di luar gedung dewan.
Terus di dalam tatib DPR kan ada.
Ya, misalnya larangan DPR untuk masuk ke tempat tempat hiburan dalam tanda kutip, misalnya ke apa namanya, ke karaoke, ke panti pijat.
Itu kan nggak boleh.
Kita kalau ada foto anggota dewan terbukti di tempat perjudian, di tempat prostitusi misalnya.
Atau di tempat yang minum minuman keras, itu kita bisa diberhentikan sebagai anggota dewan.
Sehingga kemudian kita beranggapan bahwa ternyata kita ini sebagai anggota dewan itu bukan hanya di gedung DPR.
Tapi ketika di luar juga kita harus menjaga kehormatan keanggotaan kita.
Ya, karena ada larangan-larangan.
Larangan kita ini bukan hanya di gedung DPR.
Di keramaian juga kita mempunyai larangan-larangan.
Nah, oleh sebab itu kemudian disimpulkanlah dalam rapat itu bahwa anggota dewan itu mendapatkan hak imunitas itu.
Bukan saja di dalam gedung.
Tetapi ketika dia di luar, karena ada tata tertib dia harus menjaga kehormatannya.
Maka pada saat itu juga dia dilindungi kehormatannya.
Baik, Mas Lukman. Jadi akhirnya ini semua.
Pidana bisa nggak saya jelaskan nggak sedikit soal.
Oke, oke, singkat saja sedikit.
Ya, kalau masih ada waktu ya.
Memang kita bincangkan juga itu di dalam rapat balik dan pemerintah soal.
Bagaimana hubungannya dengan
Ketentuan di dalam KUHP dan ketentuan dalam MD 3. Ya tetap berkenaan dengan
Misalnya pemanggilan paksa tadi.
Pemanggilan paksa. Ya, berkenaan dengan
Apakah anggota dewannya atau orang yang melakukan pencemaran terhadap anggota lembaga DPR itu melakukan tidak pidana misalnya.
Tetap mengikuti apa yang diatur dalam KUHP.
Mengikuti yang diatur dalam undang-undang pers berkenaan dengan media misalnya. Ya. Tapi proses.
dengan media misalnya
Proses pengawasannya itu.
Melalui mekanisme yang diatur.
Kami harap juga nanti ketika pembuatan tata tertib.
Atau aturan turunan dari undang-undang ini juga.
Kami mendapatkan informasinya.
Dan juga jelas.
Mas Lukman Edi, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami sekalipun.
Dari luar studio, Mas Jayadi Hanan, terima kasih.
Bang Luhut, terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami di studio.
Dan setelah jeda.
Kami ajak Anda melihat strategi.
Partai Golkar mengarungi tahun politik.
Ada wawancara spesial kami dengan
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Telah kami lakukan beberapa saat lalu.